Kepanikan terjadi saat kapal penumpang motor Bukit Sumber Poleang mulai terbakar pada Senin siang.
Peristiwa ini terjadi di perairan Desa Mapila, Bombana, Sulawesi Tenggara.
Para penumpang kapal berusaha menyelamatkan diri dengan melompat ke laut usai mengenakan pelampung. Astagfirullah.
Kapal ini mengangkut 29 penumpang dan 5 anak buah kapal.
Kapal terbakar saat dalam pelayaran dari Pelabuhan Sikeli, Kabaena Barat.
Menuju Pelabuhan Kasipute, ibu kota Kabupaten Bombana.
Menurut salah seorang penumpang, titik api pertama kali terlihat dari bagian tengah badan kapal.
Kapal sudah api di badan kapal itu sudah mulai membesar. Kami mencoba bertahan, mencoba menenangkan diri agar tidak panik.
Dan beberapa menit, kurang lebih 15 atau sampai 20 menit, tiba-tiba datang bantuan.
Nelayan-nelayan yang ada di perairan Umalila kemudian datang.
Basarnas Kendari memastikan seluruh penumpang dan ABK selamat dan berhasil dievakuasi ke Desa Mampila.
KM Bukit Sumber Koleang mengalami kebakaran.
Pada pukul kurang lebih 12 waktu Indonesia Tengah.
Alhamdulillah untuk seluruh penumpang sejumlah 34 orang.
Terdiri dari penumpang dan ABK, semuanya dalam kondisi selamat.
Hingga saat ini pihak kepolisian masih melakukan penyelidikan terkait penyebab kebakaran kapal. Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.